Citra satelit yang dirilis oleh Maxar pada Rabu menunjukkan perubahan signifikan pada Ukraina sejak invasi Rusia terjadi pada 24 Februari lalu.
Sempat mengalami kesulitan melakukan penginderaan satelit akibat tebalnya asap yang menutupi Ukraina. Maxar memerlukan 3 satelit untuk melakukan pengambilan gambar.
Citra terbaru yang didapat menunjukkan hancurnya beberapa rumah di lokasi pemukiman dan bisnis di Ukraina.
Gambar juga menunjukkan antrean panjang warga Ukraina di sekitar supermarket.
Selain itu, citra satelit Maxar memberi gambaran jelas aktivitas di perbatasan seperti Slovakia, Rumania, dan Hungaria.
Pergerakan militer Rusia pun terlihat di wilayah Kherson, Ukraina pada hari ke-8 invasi Rusia.
Terkait dengan hal ini, Gubernur menyatakan adanya force majeure di daerahnya.